Seorang pegawai negeri sipil di Kabupaten Lamongan, Jawa Timur.
Menyiksa anak dan istrinya dengan cara menyetrum mereka.
Penyiksaan tersebut berlangsung hampir 4 tahun.
Dan pelaku juga memaksa sang istri untuk merekam.
Dan dengan kamera ponsel saat menyiksa anaknya.
Pelaku akhirnya ditangkap polisi setelah kedua korban melapor.
Entah apa yang ada di benak Iwan Kurniawan.
Oknum PNS pegawai Badan Pusat Statistik Kabupaten Lamongan, Jawa Timur ini.
Tega menyiksa anak dan istrinya.
Warga Perumda dekat Kecamatan Dekat Lamongan ini menyiksa anak perempuannya.
Berinisial AW, 14 tahun, dengan cara menyetrum listrik sekujur tubuh.
Bahkan pelaku memaksa sang istri MKN 39 tahun.
Untuk merekam aksi penyetruman dengan kamera ponsel.
Jika sang istri menolak, pelaku langsung melakukan penyiksaan.
Serupa terhadap istrinya.
Ironisnya, penyiksaan tersebut ternyata sudah berlangsung hampir 4 tahun.
Nakutin aja supaya tidak diulang gitu aja. Jadi nanti kalau misalnya sewaktu-waktu mau dilihatkan gitu. Iya. Akibat penyiksaan sadis tersebut,
Kedua korban mengalami luka bakar di tangan dan kaki.
Bahkan keduanya kini masih mengalami trauma.
Sementara tersangka akan dikenai pasal 44 ayat 1 Undang-Undang Republik Indonesia.
Nomor 23 Tahun 2014 tentang penghapusan kekerasan dalam rumah tangga.
Dengan ancaman maksimal 5 tahun penjara.
Sebetulnya kesalahan yang dilakukan oleh
Istrinya dan anaknya ini sepele.
Seperti anaknya menggunakan handphone pada saat belajar.
Kemudian ada kesalahan-kesalahan yang lain.
Tetapi langsung melakukan tindakan penyetruman ya, dengan cara seperti ini.
Dan ini sudah dilakukan berulang-ulang menurut keterangan daripada istri dan anaknya.
Menurut psikolog Rumah Sakit Siloam Hospital Surabaya, Astrid Wiratna,
Kekerasan dalam pola pengasuhan akan merusak mental sang anak.
Jika hal ini terus dilakukan, bukan tidak mungkin.
Anak akan tumbuh menjadi individu yang dekat dengan kekerasan.
Sedangkan bagi anak yang pendiam, kekerasan yang dilakukan orang tua ini.
Bisa membuat mental dan pikirannya tertekan hingga stres.
Bapaknya nggak ini, nggak apa namanya, nggak cukup matang untuk jadi ayah. Ya.
Prinsipnya gini, Mas, orang tua itu mengatur perilaku anak untuk disiplin.
Itu bukan pada saat dia marah.
Jadi misalnya kalau dia melihat anak itu berperilaku kurang baik.
Maka dia perbaiki dengan mungkin ngomong atau melakukan sesuatu.
Nah, yang ditunjukkan oleh ayah ini, dia jengkel, dia marah, sehingga dia lepas kendali.
Sehingga dapat kendali, dia melakukan perbuatan yang sangat tidak terpuji.
Itu bisa memberikan dampak kepada si anak. Paling sederhana adalah dendam sama ayahnya.
Tapi yang lebih parah, kepribadiannya bisa rusak.
Astrid menduga selama ini tersangka juga kerap melakukan kekerasan terhadap istrinya.
Sehingga ia juga takut dan tak bisa melindungi anaknya.
Anak-anak merupakan jati diri orang tua.
Pola pengasuhan yang sebenarnya bermaksud untuk mendidik dan mendisiplinkan anak.
Sangat tidak dianjurkan dengan kekerasan, namun dengan kasih sayang.